Informasi berikutnya, Menteri BUMN Erick Thohir mengaku saat ini masih mencari pengganti Dirut Waskita Karya.
Yang diduga melakukan korupsi penyelewengan penggunaan dana PT Waskita Beton Precast oleh Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Pada Sabtu lalu, Kejaksaan Agung menetapkan Direktur Utama Waskita Karya, DS.
Sebagai tersangka kasus dugaan korupsi penyimpangan dan penyelewengan penggunaan dana PT Waskita Beton Precast tahun 2016.
Ditemui Rabu siang di Jakarta, Menteri BUMN Erick Thohir mengatakan dirinya berpegang pada kerjasama BUMN dengan Kejaksaan dan KPK dalam menyehatkan kinerja BUMN.
Hal tersebut terbukti dari kasus Garuda Indonesia, Jiwasraya, dan Asabri.
Erick menambahkan sejak dini Kementerian BUMN yang dipimpinnya tidak memberikan ruang bagi korupsi.
Sehingga dirinya memberikan apresiasi kepada kejaksaan atas pengungkapan kasus di Waskita Karya.
Masih berkoordinasi dengan Kejaksaan agar ada perbaikan sistem di BUMN untuk mencegah kasus serupa terulang lagi. Yang pasti ya tentu dengan kondisi Waskita yang sedang restrukturisasi total ya, dan cukup berat, ya mencari figur dirut tidak mudah. Tapi kita harus cari.